Jadi epistemologi menjelaskan tentang apa?
Ran, itu ditanyain Pak Regar.
Ya, ada apa, Pak Regar?
Iya Pak Regar, iya Pak Regar.
Udah dipindahin kemari masih ada aja yang ngelamun.
Please dong, lo jangan pergi.
Masa lo mau tinggalin gue di sini sih?
Jangan pergi ya.
Gue penasaran deh.
Kenapa sih pangeran nyuruh gue buat jauhin si Naomi?
Kalau gue tanya, pangeran tuh kayak bingung gitu mau jawab apa.
Sebenarnya dulu ada apa sih antara pangeran sama Naomi?
lo tau gak
Tau gak?
Kenapa datang-datang Putri langsung nanyain ini ke gue?
Terus gue mesti jawab apa coba?
Salah-salah nanti gue bisa berantem lagi sama pangeran.
Lo gak mencoba untuk nutup-nutupin juga kan?
Mereka dulu pacaran ya?
Ih.
Diem aja lagi.
Gue penasaran banget beneran deh.
Please, kalau ditutup-tutupin gue malah makin penasaran jadinya.
Cerita aja sama gue.
Emangnya si Pangeran sama Naomi dulu ada hubungan apa sih?
Mereka dulu beneran pacaran ya?
Apa jangan-jangan Pangeran sama Rizky jadi musuhan karena mereka rebutan Naomi? Sengaja kelas ilmu komunikasi.
Saya pindahkan kemari ke ruang serbaguna ini supaya saya harap kalian dengan posisi berdiri, tidak ada kursi, kalian bisa fokus ya. Daripada di dalam kelas saya lihat sering sekali banyak yang melamun ya.
Entah apa yang dilamunkan saya pun tidak tahu.
Jadi, epistemologi menjelaskan tentang norma-norma ilmu pengetahuan ya untuk membenarkan dirinya sendiri.
Gue mending cerita ke Putri gak ya?
Kalau dulu gue tuh pernah deket sama Naomi.
Tapi kalau gue cerita, kira-kira Putri bakalan cemburu gak ya?
Jadi, epistemologi menjelaskan tentang apa?
Itu ditanyain Pak Regar.
Ya, ada apa, Pak Regar?
Iya Pak Regar, iya Pak Regar.
Udah dipindahin kemari masih ada aja yang ngelamun.
Dari tadi saya ngomong kamu gak dengerin.
Pak Regar nanya soal.
Maaf Pak Regar, tadi saya nggak denger.
Kalau begitu saya beri tugas kamu untuk membuat esai tentang ilmu komunikasi.
Paling lambat kamu kumpulkan besok.
Tenang ya, Pak Regar.
Ntar sampai rumah, saya pinjam buku Pak Regar buat ngerjain.
Jadi itulah sedikit penjelasan tentang enzimologi ya.
Lo udah muter-muter kampus belum liat-liat?
Kalau belum, gue temenin yuk.
Tadi gue sempet muter-muter sih sama Citra sama Putri.
tapi belum berjalan
Semua tempat deh kayaknya.
Lo udah kenalan sama Putri?
Kok lo kayaknya kaget gitu sih?
Oh, enggak kok.
Gak ada apa-apa.
Lo secepat itu kenal sama anak-anak kampus.
By the way, kenapa lo balik ke Indo?
Perasaan gue liat hidup lo tuh di Aussie udah seru kayak gitu.
Seru banget gitu.
Kayaknya enggak deh.
Diem-diem lo stalking gue ya?
Kenapa sih gue masih keceplosan kok gue sering stalk IG-nya Naomi?
Selama ini gue emang gak follow dia.
Secara sekarang dia kan udah gak penting di hidup gue.
Ngapain juga gue follow dia?
Bener lo.
gak ada yang follow
Gue.
gak ada yang follow
gak ada yang follow
gak ada yang follow
gak ada yang follow
gak ada yang follow
perasaan gue udah dg nya
Biasa lah ya, followers gue kan banyak.
Jadi gue suka lupa follow back orang gitu, notifnya kebanyakan.
Sumpah, males banget gue harus follow back Naomi.
Sorry for asking, bukannya.
Kemarin-kemarin lu buta ya?
Gak bisa lihat, buta gitu ya.
Kayaknya itu sempat trending topic deh.
Cuman sempet hilang juga.
Itu gimana sih ceritanya, Mel?
Kayaknya nggak penting deh diomongin.
Padahal kayaknya lu udah effort abis-abisan buat ngelakuin itu.
Gimana kalau sekarang kita muter-muter aja yuk, lihat-lihat kampus?
Gak lo, Ki, gak pangeran, gak Ata.
Semuanya kompak banget gak mau cerita sama.

Tinggal Gio aja nih yang belum gue tanya.
Walaupun gue yakin sih, pasti responnya sama.
Sama lo bertiga.
Bukannya gue maksud nutupin dia dari lo.
Tapi mendingan lo tahu sendiri dari pangeran.
Daripada gue yang cerita, takutnya gue salah.
Lagian bukan masalah penting juga buat gue.
Siapa?
Apa pun yang berhubungan sama Naomi pas SMA.
Dulunya dia deket banget sama Naomi.
Tapi sekarang ngejauh.
Dulu Mel itu deket sama Naomi.
Terus kenapa sekarang Mel ngejauh terus gak mau kenal lagi sama Naomi?
Rizky tadi cerita ke gue.
Kalau si Mel dulu tuh ngefans banget sama Naomi.
Ya, kayak pengen jadi Naomi wannabe gitu.
Pokoknya dia tuh bisa dan rela ngelakuin apa pun juga.
Ya biar dapat assistnya itu.
Ya, sama kayak Tasya Vanya gitu deh.

Put. Kalau Mel yang sekarang tuh.
ternyata dulunya cuman jadi dayang dayangnya naomi

Ternyata dulunya cuma jadi dayang-dayangnya Naomi.
Gue tuh gak ngerti sama pergaulan mereka waktu SMA.
Bayanginnya aja gue udah pusing sendiri.
Gue beneran masih penasaran.
Gara-gara mikirin Naomi gue jadi kena kan sama Pak Regar.
Ya lagian elu.
Orang lagi ngeles malah ngelamun.